Informasi pertama dari Medan, Sumatera Utara.
Di mana keluarga almarhum Parada Toga Siahaan menggelar upacara kematian.
Sesuai adat Batak.
Parada adalah pegawai kantor pelayanan pajak.
Yang dibunuh saat bertugas untuk menagih pembayaran pajak.
Kepolisian Resor Nias sudah menetapkan 5 tersangka.
Pembunuh dua petugas kantor pelayanan pajak.
Para pelayat dari pihak keluarga.
Kemudian rekan almarhum.
Sudah memadati rumah duka sejak pagi.
Dalam adat Batak, kematian Parada Toga Siahaan ini.
Tergolong peristiwa duka yang mendalam.
Karena Parada meninggal di usia muda.
Pihak keluarga berharap kasus pembunuhan Parada
Bisa diselesaikan sesuai dengan hukum yang berlaku.
Saat ini kepolisian Resor Nias sudah menetapkan
Ada 5 orang tersangka pembunuh.
Dua petugas kantor pajak yang tewas saat sedang bertugas.
Tersangka pertama adalah Agusman Lahagu.
Yang merupakan pengusaha menunggak pajak.
Senilai 14,7 miliar rupiah.
Tersangka lainnya adalah pekerja AL.
Yang berperan membantu proses pembunuhan. Dan.
Kebetulan karena anak saya ini meninggalnya muda.
Jadi sebagai suku Batak.
Itu acaranya, acara adat hanya sederhana.
Setelah itu kita sampaikan kepada gereja.
Dan diakhiri dengan acara militer.
Karena menurut pemerintah kita.
Parada sudah sebagai pahlawan.